Pabrik garmen PT Masterindo Kota Bandung ditutup sementara karena salah satu karyawannya terpapar virus corona.
Manajemen pabrik membenarkan jika ada satu pegawainya yang positif COVID-19.
Dia tertular dari klaster Lembang.
Sebenarnya dia sudah menginformasikan ikut kegiatan di ibadah di Klaster Lembang itu tanggal 17 Maret.
Dia menginformasikan sendiri sebelum ada apa-apa.
Langsung kita minta agar dia mengisolasi diri secara mandiri di rumah tanpa harus datang ke kantor.
Dinas Kesehatan Kota Bandung pun langsung melakukan sejumlah langkah.
Di antaranya memantau dan menelusuri aktivitas karyawan pabrik tersebut setelah diketahui mengikuti kegiatan keagamaan di Lembang.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Bandung menyatakan kejadian ini bukan klaster baru.
Ini kan dari klaster yang lama begitu ya.
Si satu orang karyawan ini adalah dari klaster yang lama.
Lalu setelah di tracing kan ternyata tidak semuanya menghasilkan hasil yang reaktif.
Sehingga tentunya bukan klaster yang baru.
Selain di Kota Bandung, di Kabupaten Bekasi juga terdapat dua karyawan pabrik yang terpapar virus corona hingga meninggal dunia.
Pabrik pun tutup sementara dan merumahkan karyawannya untuk melakukan isolasi mandiri.
Guna mengantisipasi penyebaran virus corona di perusahaan industri di Jawa Barat,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta perusahaan yang masih beroperasi
Agar melakukan rapid test secara masif kepada pekerjanya.
Rapid test dilakukan demi mengetahui peta sebaran virus corona.
Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi Jawa Barat yang melakukan pengawasan ketenagakerjaan pun
Merumuskan sejumlah strategi untuk mencegah penyebaran virus corona di lingkungan perusahaan.
Dengan membentuk tim cegah COVID-19.
Tugasnya yang pertama mensosialisasikan protokol kesehatan.
Kemudian protokol pencegahan COVID-19.
19 dan pelayanan ketenagakerjaan di Jawa Barat.
Dengan tugas di TCC ini kami mendapatkan data bukan hanya pekerja dan perusahaan.
Atau bukan hanya pekerja atau buruh yang terpapar COVID.
Tetapi juga perusahaan terdampak oleh COVID.
Nah, kemudian khusus ya, kami kan tidak hanya ke pekerja atau buruh di perusahaan atau industri.
Termasuk pekerja migran Indonesia, gitu, baik prosedur.
Prosedural, sampai akhirnya juga termasuk yang WNI kembali ke Indonesia gitu.
Itu menjadi bagian dalam pencegahan.
Berdasarkan data dari Disnakertrans Jawa Barat,
Terdapat lebih dari 47 ribu perusahaan dengan hampir 2 juta tenaga kerja di Jawa Barat.
Yang berisiko terpapar dan terdampak virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.